Sebanyak 22 pesawat dan helikopter TNI bersiap untuk lepas landas.
Dari landasan udara Halim Perdana Kusuma pada Senin pagi.
Satu persatu pesawat mulai meninggalkan landasan dengan waktu yang presisi.
Tujuan keberangkatan 22 kendaraan udara TNI ini adalah Istana Merdeka,
Dan kawasan Monumen Nasional Monas.
Rider flight ini melaksanakan 3 kali pass ya di atas istana.
Yang pertama dari depan istana atau dari selatan.
Kemudian yang kedua dari utara atau dari belakang istana.
Kemudian dilanjutkan dengan bombers.
Dan yang ketiga melintas dan juga ada satu pesawat F-16.
Yang melaksanakan high speed pass di atas istana ya.
Sebanyak 22 pesawat udara ini dibagi ke dalam 3 tim.
Masing-masing terdiri dari tim Reader Flight, tim Jupiter, dan tim Trimatra TNI.
Tim Reader Flight akan menerbangkan 8 pesawat jenis F-16.
Tim ini terdiri dari gabungan Skadron Lanud Roesmin Nurjadin Pekanbaru.
Dan Skadron Lanut Iswahyudi, Magelang, Jawa Tengah.
Lalu ada tim Jupiter Aerobatic yang diisi oleh Skadron Pendidikan Lanud Adi Sucipto.
Mereka akan melakukan 10 manuver di udara.
Menggunakan 6 pesawat jenis KT-1 Wongbi.
Ini merupakan pertama kalinya tim Jupiter Aerobatic
Kembali ikut dalam atraksi pesawat di Hari TNI Angkatan Udara.
Setelah terakhir kali tampil pada 2014 lalu.
Mereka akan bermanuver selama 12 menit.
Tantangan di Jakarta ini adalah banyaknya obstacle yang ada.
Sehingga kami harus menghitung benar.
Manuver yang kita laksanakan dapat dilaksanakan dengan aman.
Namun tetap bisa dinikmati oleh para tamu undangan.
Dalam rangka peringatan HUT ke-77 di Istana Negara nanti.
Dan yang terakhir adalah tim Trimatra TNI yang berisi 8 helikopter.
Tim Trimatra ini juga akan dipecah menjadi dua elemen.
Yakni elemen Nusa yang membawa bendera merah putih.
Dan elemen bangsa yang membawa bendera tiga matra.
Sesuai dengan arahan Panglima TNI.
Tim Trimatra terdiri dari elemen TNI Angkatan Udara,
TNI Angkatan Laut, dan TNI Angkatan Darat.
Demo udara 22 kendaraan udara ini dipimpin oleh
Komandan Skuadron 16 Lanud Roesmin Nurjadin, Pekanbaru,
Mayor Penerbangan Bambang Sphinx Aulia Yudhistira.
Tadi sudah sesuai semuanya, alhamdulillah.
Memang yang jadi dinamika kita adalah.
Kita harus lewat karena kita menyesuaikan.
Rangkaian kegiatan upacara yang ada di bawah.
Sehingga adjusting time itu kita juga harus oke.
Karena yang lewat bukan hanya satu, banyak flight gitu ya.
Sehingga harapannya masing-masing disiplin.
Sehingga tidak ketemu di udara di satu titik di tempat yang sama. Gitu ya.
Tim demo udara ini rencananya akan melakukan
Atraksi udara pada 5 Oktober.
Tepat pada 8.30 bertepatan dengan HUT TNI ke-75.
Mereka akan melintas di langit Istana dan Monas.
Selama 20 hingga 25 menit di ketinggian 1.800 kaki.
Rencananya tim penerbang akan menampilkan.
Formasi arrowhead pass atau busur panah.
Yang dilanjut dengan pemecahan formasi.
Sesuai dengan arahan masing-masing tim. Suci Bancin, Wahyu Ramadan.